Hari ini, 1 Agustus 2022, Komisi Pemilihan Umum memulai tahap pendaftaran calon peserta pemilu 2024.
Sejumlah partai politik baru ikut bertarung dalam pemilu kali ini.
Apakah kemudian kehadiran mereka akan mengubah peta politik di tanah air?
Bagaimana juga kemudian peluang partai-partai kecil dalam menggait suara pada pemilu mendatang.
Kita akan membahasnya bersama peneliti utama BRIN Siti Zuhro.
Assalamualaikum, selamat siang Mbak Wiwi, apa kabar Mbak? Waalaikumsalam, selamat siang. Alhamdulillah baik. Mas Ferdi, apa kabar? Baik Mbak Wiwi, terima kasih Mbak Wiwi sudah menyempatkan waktu siang ini untuk ngobrol-ngobrol sebentar ya, karena hari ini kita memang
waalaikumsalam selamat siang alhamdulillah baik mas ferdie apa kabar
Yang mungkin Anda lihat menjadi perbedaan dengan 2019 lalu, Mbak?
Iya, jadi ada tampilan yang berbeda tentunya. Kita melihat ada beda antara pemilu.
Prakondisi menjelang pemilu 2019 serentak waktu itu dengan kita menyongsong pemilu serentak tahun 2024.
Jadi prakondisi yang terbangun saat ini kita sudah mulai bisa mendengarkan dari partai-partai politik.
Gitu ya, kesadarannya tentang pentingnya ya untuk mewujudkan satu pemilu yang berkualitas, pemilu yang damai, pemilu yang tidak diwarnai oleh gitu ya.
Nantinya ujung-ujungnya jadi konflik ya atau kerusuhan lah.
Mereka sudah mulai menyadari itu betapa pentingnya menghentikan gitu ya politisasi SARA, politisasi agama kan gitu ya. Bagaimana partai-partai sudah mulai ya tidak menggiring hanya.
Satu atau dua pasangan calon, tapi kelihatannya sudah mulai menyadari pentingnya hadirnya gitu ya.
Calon calon yang berkualitas yang bisa dikompetisikan, dikontestasikan untuk Pilpres 2024.
Nah, ini yang relatif menggembirakan kita semua sehingga kita tidak terpaku hanya dua pasangan calon head to head.
Nah, ini yang mungkin menjadikan politik kita jauh lebih cair gitu ya.
Dibanding dengan dua pemilu yang lalu.
Lalu itu yang menyebabkan head to head dan berakhir dengan satu kerusuhan, satu konflik.
Lalu berkepanjangan dengan adanya keterbelahan di tengah masyarakat gitu ya, pro kontra yang senantiasa muncul dan sebagainya.
Itu yang kita tidak kehendaki.
Saat ini kesadaran itu muncul dari para elit-elit partai dan juga digaungkan dengan sangat kencang gitu ya oleh publik akademis ya.
Dan demikian juga oleh aktivis aktivis.
Dan tentunya masyarakat luas.
Nah, ini yang kita mulai agak gembira sedikit gitu ya.
Bahwa kita menyongsong pemilu 2024 ini tidak boleh lagi didominasi gitu ya.
Oleh tarikan-tarikan yang nanti ternyata menyesatkan kita semua.
Nah, kita menjual isu-isu yang sangat tidak berkaitan dengan tentu kebutuhan KRI kita.
Nah, ini yang kita.
Harapkan memang akan on terus, tidak masuk angin sampai menuju pemilu tahun 2024 itu, Mas Ferdi.
Oke, artinya tone-nya juga cukup positif begitu ya, apalagi juga partai partai baru, partai partai kecil.
Katakanlah begitu juga muncul membuat dinamika ini semakin seru begitu Mbak Wiwi.
Betul, ya ini biasaan ya, menyongsong pemilu itu senantiasa diwarnai oleh munculnya partai-partai baru.
Jadi bangkitnya partai.
Partai yang tidak masuk ke DPR itu sekarang dia juga revival, lalu juga munculnya partai-partai baru gitu ya.
Baik itu partai yang bernuansa agama maupun partai yang tidak bernuansa agama.
Yang kelihatannya kemarin itu sudah mencapai sekitar 37 ya, apa 40-an gitu.
Jadi ini relatif juga cukup banyak ya menurut saya.
Tinggal nanti kita mulai.
Mengevaluasi gitu ya, apakah banyak partai seperti ini akan menghadirkan satu pemilu kita yang serentak nanti itu berkualitas kan gitu.
Nah, ini juga harus kita mulai evaluasi atau kita diksi ya ke depannya.
Sehingga nantinya kompetisi yang akan diikuti melalui pemilu legislatif itu.
Betul betul melibatkan gitu kan partai partai yang tahu ya, ada partai yang sudah ada di DPR.
Dan partai-partai yang dulu itu ikut tapi tidak masuk satupun ya.
Tidak ada yang masuk di pemilu serentak 2019 itu, bahkan tidak ada yang masuk kan gitu.
Nah, ini juga akan menjadi catatan tersendiri menurut saya ketika kita menyongsong pemilu serentak di 2024 nanti itu, Mas.
Mbak Wiwi gini, kalau kita bicara soal partai baru, tentu juga beberapa dari partai baru ini juga masih.
Partai-partai kecil ya, kita lihat saja ada beberapa partai politik kecil yang kemudian ikut dalam kompetisi kali ini.
Ada Gelora begitu ya, ada Pelita, ada Partai Pandai begitu.
Publik melihat apakah kemudian peluang peluang partai kecil ini bisa menguntungkan.
Atau memberi dampak terhadap kehadiran mereka dalam kompetisi di 2024 kali ini?
Apalagi kemudian publik juga menilai basis dari partai partai kecil ini kan.
Juga basis umat muslim begitu.
Iya, ini bagus pertanyaannya. Jadi menurut saya peluang itu diberikan ya.
Melalui kompetisi kontestasi itu diberikan kepada semuanya, termasuk partai partai kecil baru gitu ya, kecil dan baru gitu.
Masalahnya peluang itu bisa tidak digunakan secara seksama, kan itu, secara efektif, secara produktif, itu pertanyaannya.
Karena apa? Kalau Partai Islam satu contoh gitu ya.
Dukungan partai Islam itu kan sebetulnya itu-itu saja kan gitu.
Atau mungkin berharap dari swing voters.
Tapi seberapa besar, berapa persentase dari total swing voters itu yang akan memilih partai Islam kan itu.
Kalau kita melihat dinamika dari partai partai Islam dari waktu ke waktu, ini memang tidak terlalu mengembirakan sebetulnya gitu.
Yang duduk di PR saja gitu ya, seperti KB, P3.
Tiga, PAN, PKS gitu kan.
Mereka juga tidak menjadi partai besar gitu ya, partai tengah dan bahkan partai menengah bawah.
P3 satu contoh ya.
Menjadi partai buncit untuk pemilu 2019 kemarin.
Hasil dari pemilu 2019 kemarin itu menempatkan Pak P3 itu partai buncit kan gitu.
Nah, ini bagaimana prospeknya ke depan ketika ada Partai Daulat Umat, Partai Umat.
Partai dakwah, lalu Partai Pelita gitu kan.
Terus ada Gelora yang juga nuansanya sebetulnya pecahan dari PKS dan sebagainya.
Jadi menurut saya ini akan menjadi tantangan tersendiri.
Baik oleh partai baru tadi itu maupun partai Islam yang berbasis Islam tadi itu yang ada di DPR.
Masalahnya bagaimana perebutkan ceruk yang sama tadi itu, gitu kan?
Dibagi kan istilahnya gitu.
Jadi jangan sampai membuat.
Partai yang berbasis Islam yang sudah ada di DPR tadi itu terpental.
Sementara yang ada di luar tidak masuk juga kan gitu ya.
Nah, ini juga berat sekali menurut saya.
Karena untuk bisa memenangkan kompetisi dalam pemilu legislatif itu.
Partai partai baru ini paling kurang harus mampu menunjukkan basis masanya.
Jadi infrastruktur politik yang akan diandalkan nanti itu.
Di mana sebetulnya kan gitu.
Basis massanya itu sebetulnya di mana saja adanya. Gitu.
Tapi kalau hanya berharap dari swing voters, ini berat sekali.
Nah, unpredictable kan gitu ya.
Karena swing voters itu moody secara politik kan gitu.
Jadi mungkin animonya tahun 2022, 2023, apalagi 2024 akan beda-beda.
Jadi moody tadi secara politik itu yang.
Jadikan partai partai baru sulit untuk menebak.
Kira-kira mana ini kan ceruk-ceruk dukungan itu akan didapatkan gitu ya.
Nah, ini yang sulitnya memprediksi karena kalau partai partai lama seperti PDI Perjuangan, Golkar gitu ya, Gerindra dan sebagainya itu.
Mereka sudah relatif memiliki pemilih pemilih yang bisa dipetakan sejak awal kan gitu.
Dari kehadiran partai baru ini?
Jadi kalau partai-partai Islam ini katakan gitu ya, tidak tercerai-berai gitu ya.
Mereka bisa berkomitmen untuk mendukung partai yang sudah ada di DPR, katakan itu.
Nah itu bisa diharapkan predictable jadinya kan gitu.
Tidak tercerai berai seperti sekarang ini.
Tapi kalau tercerai berai, maka suara yang itu tadi itu fragmented, ya kan?
Terbagi gitu ya.
Dengan sendirinya terbagilah.
Yang dikhawatirkan adalah jangan-jangan partai yang sudah ada di sana justru terpental karena suaranya dirongrong.
Oleh partai-partai kecil yang baru muncul ini, sementara partai yang baru muncul ini, yang baru terbentuk, partai baru, ternyata tidak bisa memenuhi PT.
Nah ini juga sangat sayang menurut saya.
Jadi terbuang suara-suara itu.
Nah, ini juga jadi pembelajaran sebetulnya.
Menjadi satu tadi empirik yang sudah dibuktikan sebelum sebelumnya.
Tapi ternyata untuk apa menjaga soliditas gitu ya.
Menjaga satu katakan kesatuan yang kontinem di internal partai itu tidak mudah, Mas, menurut saya.
Jadi tidak mudah, oleh karena itu mengapa lalu ada friksi-friksi ya.
Jadi menurut saya friksi yang akhir dengan terbelahnya partai-partai tadi itulah.
Ini antara lain yang menurut saya akan tetap mendapatkan suara.
Nah, ini yang terjawab kalau menurut saya.
Karena di pemilu 2014 ya menunjukkan.
Juga tidak ada partai baru.
Bahkan partai lama itu pun gitu ya, itu ada 10 partai.
Di pemilu 2019 malah terpental Hanura kan gitu ya.
Karena apa? Karena ada friksi di internalnya.
Lalu P3 mengagetkan juga ya.
Suaranya merosot tajam kan gitu.
Nah ini termasuk juga Partai Demokrat merosot kan gitu.
Hanya mengharapkan swing voters tadi.
Itu menurut saya partai baru ini akan terbagi rata nantinya.
Karena suaranya fragmented gitu, ya terbagi rata.
Kalau terbagi rata ya sulit gitu mengharapkan itu.
Nah, ini yang mungkin ya jadi trial and error tersendiri oleh partai partai baru.
Karena bagaimanapun juga mendirikan partai tidak bisa sekonyong konyong langsung mengikuti pemilu.
Dan itu sudah di kan.
Tidak ada satupun dari partai politik yang baru, partai politik baru itu yang masuk ya dalam di DPR RI.
Itu hasil dari pemilu 2019.
Artinya kemudian tidak hanya menjadi ini ya pemenuhan formalitas saja begitu ya, Mbak Wiwi.
Kita nanti bicara lagi soal bagaimana tantangannya terhadap soliditas partai ini dengan kehadiran juga partai partai baru.
Tapi nanti kita lanjutkan, kita break sejenak.
Cnn Indonesia News Report akan kembali.
Ya, kita lanjutkan kembali masih dengan Mbak Wiwi.
Masih dengan Mbak Wiwi.
Tersambung ya, Mbak?
Sambung ya, Mbak.
Mbak Wiwi, kita lanjutkan dialog kita.
Tadi kan sempat kita singgung soal soliditas partai.
Dengan kehadiran partai baru ini.
Yang memang masih kecil kecil seperti ini, taringnya memang belum setajam partai partai besar begitu ya.
Tapi kemudian apakah ini juga adalah momentum untuk melihat bahwa ada persoalan soliditas di internal partai?
Yang kemudian juga dijadikan ceruk oleh partai-partai baru ini untuk mendapatkan voter begitu.
Jadi tidak hanya soal swing voter saja yang diambil celahnya.
Ini merespon ini bagaimana?
Iya, tentu sebagai partai baru mereka ini satu optimisme gitu ya.
Memiliki optimisme yang tinggi dan merasakan adanya prospek ya bagi partai baru.
Bahwa sebetulnya masyarakat itu kadang tidak percaya pada partai politik yang ada kan gitu ya.
Bahwa partai-partai yang sudah dipercaya dimenangkan dalam pemilu ternyata.
Ingkar janji atau apa kan gitu.
Jadi sehingga menimbulkan optimisme dan sebagainya.
Tapi tadi itu dalam studi empirik justru menunjukkan bahwa.
Sebetulnya partai-partai berakar tunjang atau partai-partai yang memiliki akar tunjang gitu ya. Gitu.
Di masyarakat itu relatif pelaku pemilihnya itu tidak hanya tradisional gitu ya.
Tidak hanya rasional tapi tradisional juga.
Masih ada pemilih tradisionalnya itu kan gitu.
Sehingga infrastruktur politik yang sudah terbangun gitu ya.
Kepercayaan mereka terhadap partai yang memiliki tadi itu.
Massa yang kuat tadi itu.
Nah, itu yang membuat mengapa partai ini masih dipercaya.
Aneh juga menurut saya.
Jadi partai-partai lama yang sudah tokoh lama gitu ya.
Mampu mengatur gitu ya dengan masyarakat dan sebagainya.
Mereka masih punya pemilih pemilih yang loyal.
Itu yang disebut dengan pemilih tradisional.
Malah mereka bisa mampu menambah jumlah gitu ya.
Voters itu dengan menawarkan calon calon legislatif gitu.
Yang tidak sekedar populer gitu ya.
Tapi juga katakan yang diminati oleh rakyat.
Jadi kompetisinya itu memang adalah seperti Nasdem dulu itu.
Satu contoh ya, ini kalau diambil gitu ya.
Nasdem itu sebelum jadi partai kan dia ormas dulu.
Ketika menjadi partai politik itu kan.
Ini kan keterpecahan dari Golkar sebetulnya.
Anaknya Golkar gitu ya.
Sehingga relatif dia punya ceruk dukungan yang oke.
Punya infrastruktur politik yang sudah terbangun sebetulnya.
Karena berhimpit dengan Partai Golkar kan gitu.
Karena ketika kompetisi antara Pak Surya Paloh.
Masih di bawah bayang-bayang Golkar begitu ya?
Kemenangan Pak Abu Rizal Bakri kan tidak terlalu telak kan gitu ya.
Jadi itu yang dimanfaatkan lalu mendirikan
Itu kan, itu satu contoh.
Nah, itu masih di backup dengan media.
Di backup dengan mungkin pengelolaan partai.
Dengan menjalankan satu sistem.
Memberikan kesempatan peluang yang luar biasa kepada kader kader.
Sehingga bisa kecap, bisa mengejar ketertinggalan.
Nah, kompetisi yang dihadirkan oleh partai seperti Nasdem.
Itu yang patutnya diikuti gitu ya.
Dipelajari oleh partai partai politik baru gitu ya.
Bagaimana membangun infrastruktur politik yang sesegera mungkin.
Untuk memuluskan gitu ya kemenangan dari partai partai baru itu.
Seharusnya seperti itu.
Jadi kalau Blora.
Mampu nggak Gelora ambil ceruk dukungan dari PKS?
Kalau hanya sedikit saja pastinya tidak bisa dia.
Tidak bisa goal kan.
Publik juga masih terus berpikir.
Apakah kemudian kita ini memang butuh partai-partai baru begitu?
Apakah apa namanya plus minusnya apa sih sebenarnya dengan kehadiran partai baru ini?
Karena kan kita selama ini kan cukup apa ya?
Cukup dengan kondisi partai partai besar yang berlaga dengan komposisi yang bisa kita katakan ya itu itu saja begitu.
Tapi dengan ada partai baru.
Walaupun juga masih kecil.
Masih dalam bayang-bayang partai besar sebelumnya.
Ini ada ini nggak ya, ada plus minusnya nggak buat kita?
Sebetulnya sisi positif ya.
Kalau kita omongkan sisi positifnya.
Partai baru yang muncul ini baru lalu mengikuti ini.
Kalau dia mampu gitu ya.
Memberikan, karena politik itu kan mensugesti.
Politik itu hadir dengan meyakinkan, dengan promising, menjanjikan kan gitu ya.
Kalau itu yang bisa dihadirkan dan bukti bukti konkret.
Baik personalia, sistem yang dibangun, pendekatan kepada masyarakat yang intensif.
Dan itu tidak bisa dikejar dalam tempo 1 tahun 2.

Itu tidak bisa. Dikejar hanya tempo yang menurut saya.
kan lima tahun aja itu nggak bisa dikejar hanya tempo yang menurut saya
Kan gitu lah itu.
Sosialisasi partai yang
Disebut dengan kampanye politik ya.
Yang harusnya dilakukan oleh partai.
Bukan karena menyongsong pemilu.
Atau pilkada, tapi itu.
Kebutuhan dari partai politik yang.
Siapa partai itu?
Apa platformnya, apa ideologinya.
Apa programnya dan sebagainya.
Nah, itulah yang disebutkan.
Dengan kampanye politik yang
Dilakukan partai politik. Tapi.
Bukan untuk menjual partai, tapi untuk
Untuk membangun trust sebetulnya.
Kan ya. Nah, partai-partai di
Indonesia itu tidak sabaran.
Pemilu kan gitu.
Ini masalahnya. Jadi itu.
Yang menyebabkan lalu.
Untuk sampai ke.
DPR RI. Sehingga.
Ada satu partai.
Politik baru satupun.
Di DPR RI dari hasil pemilu 2019.

Lain kalau kita ambil.
Kesimpulan bahwa sebetulnya masyarakat.
Indonesia tidak memerlukan.
Partai terlalu banyak, tapi.
Kehendak dari masyarakat.
Luas ini adalah bisakah
Aspirasi rakyat, mampu.
Menjadi wakil DPR maupun.
Itu satu contoh.
Ketika menjadi eksekutif.
Mengeksekusi program yang oke.
Nah, itu sebetulnya adalah.
Partai sebenarnya amanah kan.
Partai ini betul-betul ingin.
Dipercaya kan gitu. Nah, ketika
Tidak bisa dipercaya.
Munculnya partai baru ini menjadi.
Optimisme baru kan sebetulnya.
Tapi ternyata karena.
Dan langsung mengikuti pemilu.
Waktunya tidak terlalu.
Partai baru membangun.
Gitu ya. Itu katakan.
Siapa yang akan ditawarkan untuk.
Dapil mana dan sebagainya. Itu.
Pekerjaan yang luar biasa beratnya.
Menurut saya. Belum lagi.
Pidananya kan gitu. Lah.
Hal-hal yang seperti itu yang menurut saya.
Mungkin perlu dibenahi.
Untuk Indonesia bangun.
Partai politik berarti membangun.
Satu aset negara. Bangun.
Partai politik berarti membangun pilar penting.
Bagi demokrasi kita gitu. Karena.
Politik ini tidak bisa.
Menjadi kepemilikan orang per orang.
Aset negara. Karena
Pemberian dari negara.
Tadi itu kepada partai-partai politik.
Nah, sekarang sudah, cuman.
Mungkin belum terlalu besar.
Sekali kan gitu. Nah, ini antara.
Lain bahwa harapkan.
Nanti ke depan partai politik.
Menjadi aset negara, tentu.
Dengan sistem presidensial kita.
Apakah sistem presidensial kita.
Gitu ya. Sistem multi partai yang ekstrim atau
Banyak seperti ini. Oh tidak.
Ternyata gitu ya. Karena kita
Inginkan ada faksi di.
DPR itu ya dua fraksi saja.
Fraksi pendukung pemerintah dan.
Fraksi yang tentunya.
Tidak di pemerintah. Jadi.
Sehat di situ, ada check and balances.
Sendiri sebelum ada.
Antara legislatif dan eksekutif.
Itu satu contoh. Jadi.
Kita harapkan ada pembenahan pembenahan.
Seperti menyongsong pemilu 2024.
Saat ini mulai muncul.
Dari elit-elit partai itu kesadaran.
Bahwa jangan sampai pemilu.
Bahkan memecah belah negara.
Sehingga kompetisi yang
Akan dihadirkan janjinya itu.
Kompetisi yang sehat.
Kompetisinya sehat berarti.
Ini harus dikurangi.
Vote buying atau pelanggaran pelanggaran.
Distortif gitu ya, yang karena.
Memang para elitnya.
Tidak tahu menahu.
Taat gitu ya pada peraturan.
Dan sebagainya. Lah ini yang mungkin.
Relatif menggembirakan kita.
Tentu kita optimis dengan.
Semua yang akan terjadi ke depan.
Meskipun bukan berarti kita.
Lepas tangan. Tetap saja kita.
Harus kawal gitu ya, ketat.
Satu pemilu yang dengan.
Kompetisi yang sehat tadi itu, Mas Ferdi.
Itu yang poin pentingnya di sana.
Artinya kemudian edukasi politik.
Menjadi penting ya, Mbak Wiwi. Tapi
Masih ada waktu untuk itu kurang lebih.
Tahun lagi?
Iya, jadi menurut saya.
Ini harus mintakan.
Bahwa partai dalam.
Membangun koalisi, dalam memunculkan.
Untuk pilpres nanti.
Juga untuk legislatifnya.
Jangan lupa, jangan pilpresnya.
Saja, ada legislatif, bahkan.
Ada pilkadanya juga kan gitu.
Itu semua betul-betul.
Dilakukan secara proper.
Persiapan yang cukup dan tidak boleh.
Sudah bernawa itu.
Sejak awal gitu ya.
Sudah pokoknya menang gitu kan, sehingga.
Menghalalkan semua cara. Lah.
Kalau itu halnya ya kita teriakin bareng-bareng.
Mas Ferdi. Jangan melakukan.
Itu karena ini mengancam.
Persatuan negara kita.
Dan ini akan.
Hadirkan satu pemilu.
Yang tidak dipercaya, tidak.
Hanya di Indonesia, bahkan di luar negeri.
Nah, ini kita akan ada permaluan.
Terhadap pemilu kita.
Kalau kita menghalalkan semua cara.
Menang gitu. Jadi ada.
Stadium ke depan itu motonya.
Itu tidak boleh pokoknya menang lagi.
Jadi pokoknya menang.
Cara akan dilakukan.
Berarti menghalalkan semua cara.
Itu nggak boleh lagi. Jadi kita harus.
Menegakkan hukum kita.
Sebagai landasan kita.
Melaksanakan pemilu itu. Nah, ini yang.
Peran serta peran penting.
Dari media menurut saya sangat.
Sangat ini ya.
Mengedepan ya, karena.
Bagaimanapun juga media lah yang
Teriak pertama kali gitu ya.
Kalau ada perilaku.
Dalam tahapan ini yang.
Dispositifkan itu. Ini yang kita.
Harapkan. Jadi mungkin pemilu.
Kali ini adalah mengakhiri.
Yang terlalu banyak.
Tapi yang kita inginkan adalah.
Membangun partai politik gitu ya.
Bahwa pemilu pemilu sudah menunjukkan.
Banyaknya partai yang diinginkan rakyat.
Kualitas dari partai politik itu.
Oke, menarik ya kalau.
Kemudian semua bisa.
Bekerja sama begitu ya untuk.
Menciptakan iklim demokrasi.
Dan yang juga menarik.
Mbak Wiwi, berbicara.
Soal keterwakilan perempuan.
Dalam politik. Nah, apakah kemudian
Ada harapan dari.
Atau calon peserta pemilu di 2024.
Ini keterwakilan perempuan ini bisa.
Kajian yang mungkin sudah Anda pernah lakukan?
Betul, ini menarik sekali.
Mas Ferdi. Jadi tidak.
Mungkin kita lepas.
Tangan atau berharap begitu saja.
Nunggu-nunggu, tidak. Jadi memang.
Harus disuarakan bahwa.
Keberpihakan partai kepada
Kaum perempuan gitu ya, meletakkan.
Perempuan-perempuan yang betul-betul.
Potensi dan sebagainya itu.
Sebagai caleg-caleg andalan.
Diambil aja ala kadarnya.
Kalau nggak ada yang lain.
Ya sudah saudaranya saja. Jadi.
Sekedarnya. Yang penting.
Memenuhi plafon kan gitu. Nah, itu.
Jangan dilakukan. Karena apa?
Karena banyak sekali.
Partai itu bisa minta.
Giliran cepatnya gitu ya sekarang ini.
Melamar ke katakan.
Ke kampus kan gitu ya.
Apa yang memang tertarik.
Dan punya potensi dan sebagainya.
Karena bagaimanapun caleg-caleg ini.
Tidak sekedar mewakili.
Partai, tapi dia akan bekerja.
Untuk NKRI gitu loh. Nah,
Ini yang harusnya menjadi semacam.
Tanggung jawab moral dari partai.
Politik ya. Bahwa.
Perempuan tidak bisa menunggu.
Pemilu legislatif tidak akan.
Tidak seperti itu.
Ya mulai 2022 ini udah.
Terlambat sebetulnya. Dan saat ini.
Itu sudah mulai ancang-ancang.
Ngelamar ke mana ini kalau
Di stoknya sendiri sudah tidak ada.
Kan gitu. Nah, ini segera.
Mungkin karena perempuan-perempuan.
Potensial itu tidak mungkin melamar.
Masalahnya itu. Jadi.
Mereka yang harus.
Gitu ya. Karena menunjukkan empati.
Keberpihakannya gitu ya.
Yang harusnya dikedepankan.
Untuk perempuan kan gitu.
Jadi proaktif dari.
Elit partai politik, pengurus partai.
Politik untuk mendekati.
Ormas-ormas gitu ya.
Kampus-kampus gitu ya.
Komunitas-komunitas perempuan yang
Memiliki stok gitu kan.
Stok kader-kader yang bagus gitu.
Bisa diunggulkan karena.
Bagaimanapun juga menurut saya.
Kalau model rekrutnya.
Itu tiba pemilu legislatif.
Tiba akal untuk merekrut perempuan.
Pastinya ala kadarnya.
Akhirnya judulnya akhir apa?
Mengambil yang populer saja, yang punya.
Uang saja kan itu.
Tidak bisa bekerja maksimal di DPR.
Jadi itu yang polanya harus.
Diubah menurut saya.
Jadi yang potensial betul.
Yang diharapkan memang akan bisa.
Memberikan sumbangsih untuk NKRI.
Tidak hanya untuk partai.
Jadi ketika dia.
Mampu menunjukkan itu, mau tidak mau.
Pengakuan terhadap dia sebagai
Kader kan gitu ya, tidak hanya.
Nama dia sendiri, tapi pasti.
Ada bendera partainya kan gitu.
Nah itu pasti partainya.
Terkena dampak positifnya.
Kan itu. Nah, ini yang kita harapkan.
Pola baru gitu ya, inovasi.
Dalam melakukan pola.
Rekrutmen di era digital sekarang.
Ini. Jadi lebih turun.
Langsung, lebih proaktif pada.
Dan mencari headhunter.
Untuk legislatif khususnya.
Untuk kaum perempuan.
Oke, sehingga tidak didominasi terus.
Oleh kaum laki-laki begitu ya, Mbak Wiwi.
Iya, headhunters gitu, Mas.
Terakhir Mbak Wiwi.
Konsekuensi logis dari.
Partai yang muncul begitu adalah.
Ke anggaran negara yang juga akan.
Terbebani. Apakah Anda juga melihat
Seperti itu, bagaimana kemudian?
Pertanggungjawaban beban anggaran ini.
Yang diprediksi akan.
Membengkak bagi rakyat.
Dana itu akan digelontorkan.
Ketika partai mampu.
Menang ya dia.
Sudah duduk di.
Jadi baru diberikan.
Sebetulnya itu. Jadi dana itu.
Akan digelontorkan ketika.
Partai mampu membuktikan.
Menunjukkan gitu ya.
Bahwa partainya itu.
Dapat berapa kursi dan sebagainya gitu.
Kalau kompetisi awal mungkin.
Tidak didanai oleh negara.
Oke, baik kita.
Yangnya itu adalah pemilu.
Serentak ya kalau kita berbicara.
Pemilu serentak. Itu berasumsi.
Bahwa dengan keserentakan.
Disasar itu sebetulnya.
Antara membangun koalisi.
Partai yang lebih relatif.
Yang lebih permanen dan.
Juga membangun partai politik.
Yang lebih terlembagakan.
Kan itu kan sebetulnya.
Jadi dengan pemilu serentak.
Itu mau tidak mau akan terjadi.
Alamiah kan, secara alamiah kan.
Gitu. Sehingga partai-partai itu.
Tidak banyak lagi kan gitu.
Memahami, menyadari bahwa.
Posisinya sangat berat sehingga.
Memang hanya partai-partai.
Yang memiliki gitu ya.
Politik kuat dan sebagainya sebagainya.
Yang saya ceritakan tadi itu.
masa basis masanya yang.
Terukur dan sebagainya, baru yang bisa.
Menduduki DPR RI.
Kan itu. Nah, dengan begitu.
Nanti akan tersaring ya.
Setelah tersaring, mestinya.
Partai-partai politik di Indonesia.
Itu segera membenahi diri.
Dekat satu bulan mau pemilu.
Bukan seperti itu.
Nah, itu yang kita harapkan sehingga.
Nanti bukan banyaknya partai.
Yang ada di pikiran kita.
Tapi kualifikasi partai.
Dan partai itu dihuni oleh.
Nanti ketika duduk di DPR dan
DPRD, dan bahkan di kementerian.
Dan sebagainya itu kader kader.
Yang handal. Jadi dia bekerja bukan.
Untuk partai. Untuk semata-mata.
Partai, tapi untuk NKRI itu yang penting.
Kita, bukan membangun partai.
Saja membangun NKRI kita.
Melalui partai politik.
Oleh karena itu partai politik kita itu.
Harus inline kan gitu ya.
Dengan semua format.
Yang dilakukan melalui.
NKRI, membangun NKRI ini.
Jadi tidak bisa jalan sendiri.
Ini jalan sendiri.
Tidak bisa. Karena.
Politik dipayungi oleh konstitusi kita.
Dia menjadi asetnya negara kan gitu.
Nah, ini yang.
Disadari oleh partai-partai politik.
Indonesia, sehingga ketika dia.
Kesadaran penuhnya ke sana.
Bukan kepemilikan orang per orang.
Bukan kepemilikan.
Karena bagaimanapun juga kader-kader.
Itu akan menjadi pemimpin-pemimpin.
Dan ketika memimpin itu kepentingan nasional.
Bukan kepentingan hanya orang per orang.
Golongan atau sekedar partai.
Tertentu, tidak bisa seperti itu.
Oke, baik Mbak Wiwi.
Kita aminkan harapan-harapan baik.
Itu, tapi kemudian dinamika.
Masih terus berjalan, apakah
Seseru itu begitu ya.
Pertarungan dan kompetisi ini.
Bisa berjalan dengan baik.
Di 2024 nanti. Terima kasih.
Utama Badan Riset dan Inovasi.
Nasional sudah bergabung dengan.